Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani memastikan jika saat ini partainya belum memiliki calon tunggal yang akan diusung dalam Pilkada Jakarta.
Namun salah satu nama yang berpotensi untuk didukung adalah Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Muzani menegaskan jika hingga kini ada beberapa nama yang berasal dari kader maupun non-kader yang sedang digodok Partai Gerindra untuk didukung di Pilkada DKI Jakarta.
Muzani mengaku untuk Pilkada Jakarta masih membutuhkan waktu untuk mengambil kesimpulan mengenai siapa yang akan dimajukan.
Menurut Muzani, baru dua provinsi yang sudah mendapatkan dukungan Partai Gerindra.
Yakni Khofifah Indar Parawansa untuk Provinsi Jawa Timur dan Rahmat Mizani Djausal untuk Provinsi Lampung.
Fokus kepada pemenangan Ibu Khofifah, kemudian Jawa Tengah.
Jawa Barat termasuk DKI Jakarta.
DKI Jakarta kita perlu waktu sedikit untuk mengambil kesimpulan siapa yang akan kita majukan.